Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini sujud dan menangis di hadapan dokter saat pembahasan penanganan COVID-19 Kota Surabaya.
Dokter menyebut warga Surabaya harus lebih banyak diedukasi terkait wabah corona agar rumah sakit tidak kelebihan pasien.
Kejadian ini bermula saat Tri Rismaharini melakukan pertemuan dengan Ikatan Dokter Indonesia dan para direktur Rumah Sakit Surabaya di Balai Kota.
Saat itu Risma sedang berdiskusi dengan seorang dokter senior spesialis paru.
Dokter menyampaikan bahwa di hilir masih perlu ditingkatkan edukasi agar rumah sakit tidak kelebihan pasien COVID-19.
Dokter juga menyebut bahwa ia masih melihat banyak warga Surabaya yang tidak patuh dan warung-warung masih penuh.
Tidak diduga Risma langsung beranjak dan sujud di hadapan dokter tersebut sembari meminta maaf.
Bukan hanya bersujud, Risma juga sempat menangis kepada para pejuang.